Itu gara-gara si Neng, temen-temennya Neng.
Ada si kemot segala.
Si Kemot itu dulunya ketua geng serigala.
Si Boy eta ketua geng warrior.
Bah, beda tuh. Mereka mah balageur, geng motor yang baik hati. Iya. Bukannya gitu. Bikin kita marah. Sudah, Jo. Ingat si Neng, kasihan ini Neng, ngana leh. Itu bahasa non? Itu bahasa ibunya kalau dia.
Lagi kesel. Semena dong. Sabar, sabar, sabar. Udah mendingan.
Sama si Kobar bahwa saya tidak mau berantem, tidak mau.
Mau ikut.
Ya. Jangan nantang-nantang.
Saya lagi daripada nantang-nantang.
Saya ngajak gelut, mendingan dia masuk pesantren dari.
Masuk penjara lagi, sok bejakeun. Oh, sia teh. Sok, mangga. Dilepas sama saya. Eh, di Bandung.
Oke, sekarang kita bagi tiga kelompok.
Semuanya di kiri kanan jalan.
Begitu musuh datang.
Kalian siap lemparin batu ke musuh, oke?
Begitu musuh datang.
Kita langsung menghadang mereka.
Yakin lo mereka bakal lewat sini, Lex?
Lo tenang aja.
Percaya sama gue.
Lo berdua, sana.
Jagain di sana, sembunyi, oke?
Lo berdua di sana.

Mau minggir.
Satu ya, Lex ya.
Cabut, cabut, cabut, cabut.
Mereka anak warrior, Bang.
Udah berhasil mengusir mereka.
Itu baru namanya.
Bang Kobar tenang aja.
Kita gak bakal ngecewain Abang.
Bentar lagi nih, Black Cobra bakal.
Ditakutin di jalanan.
Lo udah ketemu sama si Rama?
Terus dia bilang apa?
Dia terima nggak tantangan gue?
Abang suruh tobat, Bang.
Abang suruh tobat.
Gue suruh tobat.
Bang, itu cuma alasan doang.
Berarti dia itu benar-benar takut sama abang.
Gue gak perlu.
Dia takut sama gue.
Yang gue pengen, dia duel sama gue.
Balap motor tanpa rem.
Kalau dia celaka di jalan.
itu yang gue mau
itu yang gue mau
Itu yang gue mau.
itu yang gue mau
Nih, saya punya nomornya.
Sekalian paksa biar dia mau lawan abang.
Nah, ini, Bang.
Bah, tadi teh nya anak buah si Kobar teh.
Mendingan gulung tadi gebugan.
Kiapa bisa bagini?
Bagi orang.
Mimitina awalnya teh.
Itu gara-gara si Neng, temen-temennya Neng.
Ada si kemot segala.
Si Kemot itu dulunya ketua geng serigala.
Si Boy eta ketua geng warrior.
Beda tuh.
Mereka mah balageur.
Geng motor yang baik hati.
Bukannya gitu, Dung.

Kemot itu
Nah, saya teh takut kalau si Neng deket-deket lagi sama si Kemod.
Pas si Kemod lagi kumat.
Udah tobat malah kumat.
Eh, tapi nanti dulu, Bah.
Ini teh kenapa jadi nyambungnya ke si Kobar?
Ngajak balapan ke Abah.
Kan jadi bingung.
Kobar tuh saha, Bah?
Kobar teh anu geng motor baheula.
Teh di Bandung musuh saya baheula.
Kobar mana sih? Itu.
Orai. Oh, orai sawah teh ya.
Lain, Ding, orai kobra. Ah, gimana?
Nah, si eta Kobar udah keluar dari penjara.
Bukannya tobat, malah kumat ini teh.
Malah begajulan lagi.
Malah ngerekrut anak-anak muda deh, aduh.
Nah, cilakanya kan baheula.
Si Kobar itu pernah cinta pisan sama ambunya si.
Heula, heula.
Tapi almarhumah.
Amun si Neng teh tetap milih Abah apanya.
Kita teh ah, geng ganteng.
Apaan kamu teh?
Tadi kalau itu ka saya.
Sama kasepnya dengan tetangga saya.
Saya mah goreng patut.
Telepon mah.
Ada apa Kobar menelpon saya, Kang?
Lo harus terima tantangan dari gue.
Balap motor tanpa pakai rem.
Kalau lo nolak, bengkel lo.
Dan orang-orang di sekitar lo.
Akan gue bikin menderita.
Sepertinya saya tidak bisa menolak lagi.
Tantangan si Kang Kobar.
Si Eta nantang eta teh ya.
Dia pengen ngancam keselamatan keluarga orang-orang dekat saya.
Satu-satunya cara adalah melayaninya.
Tuman orang kayak gitu mah euy.
Mundur salah.
Kenapa, kenapa, kenapa?
Abah ngalamun kieu.
Abah memangnya sudah takut balapan?
Sieun, Bah, sudah lama tidak balapan.
Bukannya gitu dong.
Udah saya larang untuk balapan.
Namun sekarang saya ikut balapan.
Orang tua macam apa saya di mata si Neng?
Orang ringung kan kudu mah.
Geus we kieu, Bah.
Daripada balapan pakai motor.
Eueuh reman.
Mending urang balap karung.
Hahaha.
Kita teh geng motor, lain geng karung. Dari
Diajak balap meri.
Mon, kenapa sih?
Kok akhir-akhir ini kita jarang diajak nongkrong?
Lo terlalu asik sendiri, Mon.
Katanya kita gabung ke Warrior.
Tapi nggak pernah diajakin.
Ke Basecamp Warrior, nongkrong.
Gue gak ada maksud nyuekin kalian semua.
Dan kan kita juga udah gabung sama Wario.